Pejabat fungsional Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat PUPR meninjau lokasi Jalan Ablas di Jalan Raya Gubeng, Surabaya, Jawa Timur.
Dalam peninjauan lokasi ditemukan dugaan sementara penyebab jalan amblas yakni karena tanggul penahan ambrol akibat tak kuat menahan beban.
Rabu siang, dua alat berat masih berada di lokasi galian parkir bawah tanah.
Sejumlah petugas Satpol PP dan kepolisian menjaga ketat area lokasi.
Pejabat fungsional Kementerian PUPR yang meninjau lokasi menilai tanggul beton penyangga basement ambrol karena tak kuat menahan beban jalan sehingga tanah menjadi ambles dan tanggul beton ambrol.
Namun untuk menyimpulkan penyebab tanah ambles, butuh penelitian lebih lanjut dari berbagai pihak.
Apakah ada faktor human error atau masalah teknis konstruksi?
Akan diadakan penelitian pada radius berapa daerah.
Ini harus diamankan.
Setelah diadakan radius, semua ini akan dilakukan penelitian lebih dalam lagi.
Apa kira-kira penyebabnya?
Penelitian juga ya dengan alat.
Investigasi lebih lanjut masih dilakukan, namun dugaan sementara yang telah dirilis PUPR maupun BNPB, jalan ambles tak lepas dari pembangunan basement rumah sakit.
Kita tersambung dengan Derajat Hudajanto, Ketua Himpunan Ahli Konstruksi Indonesia.
Selamat malam, Pak.
Selamat malam, Mas.
Pak, ini tadi kita mendapatkan informasi bahwa BNPB baru saja merilis penyebab jalan ambles yang dimungkinkan karena ada pembangunan basement rumah sakit yang tidak menggunakan dinding penahan tanah atau retaining wall.
Sebenarnya SOP-nya seperti apa nih, Pak?
Dalam membangun sebuah konstruksi bangunan sehingga tidak akan merugikan masyarakat dan tidak menyebabkan terjadinya jalan ambles seperti di kawasan Gubeng.
Lalu apakah memang retaining wall ini merupakan suatu kewajiban, Pak?
Ya istilahnya kalau tadinya barang yang datar, ya istilahnya tanah biasa, terus kemudian digali ya vertikal, itu harus ada yang menjaga galian tadi agar jangan galiannya longsor kan, Mas.
Nah, salah satu teknologi yang digunakan adalah itu tadi, dinding penahan tanah.
Nah, dinding penahan tanah tadi bisa dari macam-macam, bisa dari beton, bisa dari baja, bisa yang self standing, ya juga bisa juga dengan bantuan.
Apakah itu ada angkurnya atau ada penyangganya, tergantung.
Jadi teknologi yang dipakai tentunya harus diambil yang paling sesuai dan keamanan itu harus menjamin agar tidak sampai terjadi kelongsoran seperti yang terjadi itu.
Cuma masalahnya saya tidak punya data yang lebih lengkap mengenai apa yang terjadi di lapangan sehingga sukar untuk mengambil suatu kesimpulan yang lebih konkret.
Cuma kalau dilihat tadi, kalau saya tidak salah, ya mohon dikoreksi kalau saya salah.
kalau memang betul dugaan itu

Kalau memang betul dugaan.
Dugaan dari siapa pun yang ada itu termasuk BNPB, ya, dan juga termasuk dari dugaan wakil wali kota, bahwa memang penyebabnya itu adalah galian dari basementnya.
Itu kan galian basement tidak persis di sebelahnya dari bagian yang longsor kan, Mas.
Nah, itu yang barangkali perlu diperhitungkan karena kalau memang hanya karena misalnya hanya karena timbunan penahan tanahnya itu tidak kuat, itu maka longsornya tadi akan langsung nyambung ke bagian dari basement.
Yang digali tadi. Jadi bukan kayak itu jarak sekian meter, lebih saya rasa dari 5 meter.
Terus kemudian langsung ambles ke bawah.
Karena kalau memang terjadi kelongsoran, maka kelongsoran tadi sifatnya adalah lateral ke samping.
Nah, jadi kalau dari sisi mekanikanya barangkali ya, walaupun penyebabnya saya masih belum tahu apa.
Bahwa ada jalan yang ambles itu berarti di bawah jalan tadi.
Sesaat sebelum ambles itu terjadi rongga.
Nah, apakah rongganya terjadi pelan-pelan, apakah rongganya kemudian terjadi mendadak.
Itu ya tergantung mekanisme apa yang terjadi.
Nah, kemudian pertanyaannya adalah mengapa terjadi rongga tersebut?
Nah, bisa saja rongga tadi terjadi karena memang ada sesuatu aliran tanah yang luar biasa besarnya.
Di bawah, yang persis di bawah jalan.
Terus kemudian kebetulan di bawah jalan tempat yang ambles yang ada rongganya tadi.
Tanahnya terdiri dari pasir.
Pasiran yang lepas, apalagi kalau pasirannya halus, sehingga dia terjadi migrasi.
Maka bisa saja ada lubang di situ, terus kemudian akhirnya ambrol karena nggak kuat nahan.
Tapi salah satu alternatif yang bisa terjadi adalah kalau misalnya.
Sebetulnya di situ ada dinding penahan tanah.
Terus kemudian dinding penahan tanah tadi karena tanahnya lunak.
Untuk memperkuat posisinya, dia diangker pakai ground anchor.
Dan ground anchornya tadi tertanam persis di bagian bawah.
Barangkali dari jalan yang ambrol tadi.
Nah, pada waktu dinding penahan tanahnya itu tidak kuat,
Mungkin maka jangkar tadi sedikit demi sedikit tertarik ke samping.
Karena itu prosesnya pelan-pelan. Nah, tapi terus.
Sehingga kejadiannya lama-lama akan jadi rongga yang saya sampaikan tadi.
Makanya di bagian dari bagian yang ambles tadi kan masih ada bangunan-bangunan kecil-kecil yang nggak terlalu besar.
Yang berdiri saja kan nggak jadi masalah kan.
Iya, Pak Derajat tadi betul sekali.
Pak Derajat, maaf saya potong.
Tadi Anda katakan memang ada kemungkinan rongga yang muncul.
Dan sebelumnya di bulan Februari dari Pemkot Kota Surabaya sendiri sudah sempat berdialog dengan pihak pengembang.
Bahwa sempat ditemukan adanya rongga, bahkan adanya air yang muncul dari galian basement di kawasan sekitar rumah sakit di kawasan Gubeng tersebut.
Apakah ini sebenarnya merupakan indikasi?
Seharusnya dari pihak pengembang sudah mulai mengantisipasi dengan membangun retaining wall tadi atau bagaimana, Pak?
Kalau retaining wall itu persyaratan utama, Mas.
Menunggu apakah ada rongga apa tidak.
Kalau mau bikin galian basement harus ada retaining wall.
Nggak mungkin dibiarkan terbuka begitu kecuali tanahnya tanah padas.
Cadas. Dan setahu saya tanah di Surabaya tidak ada yang cadas di sana itu. Baik.
Jadi pasti harus ada retaining wall-nya, Mas.
Ya, kemudian kita beralih ke bagaimana proses penanganan, Pak.
sejauh ini dari pihak pemkot maupun pihak terkait sudah melakukan evakuasi warga maupun perkantoran yang ada di sekitar rumah sakit
sehingga tidak terjadi kemungkinan
tidak ada yang terjadi kemungkinan
Evakuasi warga maupun perkantoran yang ada di sekitar rumah sakit sehingga.

Lalu langkah ke depannya bagaimana proses konstruksinya?
Apakah bisa dilanjutkan dengan proses seperti pembangunan pada umumnya ataukah ada teknik khusus, Pak?
Untuk membangun lokasi yang pernah mengalami ambles seperti ini, Pak?
Ada beberapa teknik, misalnya perbaikan tanah dan sebagainya.
Tapi pertama sekarang yang harus dipelajari dan diselidiki adalah sebab utama dari terjadinya rongga tadi ya.
Amblesnya tadi apa.
Nah, sementara itu tidak mudah untuk disimpulkan, harus ada penelitian yang lebih mendetail.
Ya Pak ya, dan diamati lebih mendetail ya.
Tapi sebelum terjadi sesuatu yang lebih besar, minimal pengamanan harus dikerjakan.
Yaitu membuat turap di sebelah-sebelah dari bagian yang ambles tadi.
Agar jangan terjadi ambles lokal lagi di situ.
Karena sekarang berarti kan di daerah amblesnya tanah tadi.
Ada tanah setinggi 20 meter kan posisinya agak tegak kan, Pak.
Nah, itu berbahaya.
Kalau nanti hujannya nanti terus ya.
Terus makin air tanah yang di bagian yang di sebelah yang ambles sekarang itu makin penuh.
Semakin penuh, maka akan terjadi pore pressure yang berubah.
Nah, kalau power pressure-nya berubah,
Maka sekarang yang lubang yang ada tanah yang vertikal itu bisa longsor juga.
Berarti asumsinya akan bisa meluas dari lokasi yang saat ini, Pak?
Makanya sekarang harus diamankan, ya menurut pendapat saya.
Dinding-dinding yang sekarang di sebelahnya tanah yang berlubang tadi itu harus dipasang dulu pengaman.
Apakah bisa turap baja, turap beton, apa pun itu untuk mengamankan agar jangan terjadi longsoran lokal di sebelah amblesan tadi.
Itu harus dikerjakan dulu untuk pengaman, Mbak.
Kalau tidak nanti bisa terjadi amblesan yang akan memperluas masalah yang ada sekarang.
Nah, terus solusi selanjutnya tentu harus dipelajari dengan baik dengan data-data yang ada.
Didiskusikan antara ahli tanah, ahli struktur, dan ahli geologi kalau perlu gitu ya.
Untuk bisa mendapatkan informasi yang lebih jelas mengapa itu terjadi.
Baik, terima kasih perbincangannya, Pak.
Setidaknya memberikan sebuah titik terang bagaimana proses penanganan, investigasi dan juga rekonstruksi ke depannya terhadap jalan ambles di kawasan Gubeng.
Terima kasih sudah berbincang bersama kami di CNN Indonesia Connected.
Selamat malam, Pak.
Ya, dari kejadian jalan ambles di Surabaya, mari kita lihat cuitan netizen yang ikut berkomentar dari akun yang pertama.
Yang mencuit amblesnya tanah di Jalan Raya Gubeng, Surabaya lebih disebabkan kesalahan konstruksi.
Dinding penahan jalan tidak mampu menahan beban, apalagi saat musim hujan begini sehingga ambles.
Jadi tidak ada kaitan dengan gempa atau patahan Surabaya dan Waru.
Ya, kemudian kita lihat lagi ada cuitan dari Indah Winarso yang mencuit jalan ambles di Surabaya di kawasan Gubeng.
8 meter.
Luasan ambles lebar diduga karena pembangunan basement di salah satu gedung.
Semoga ya tidak ada korban jiwa.
Selanjutnya juga ada dari lalu @caldorad.
Yang mencuit banyak isu muncul dari kasus ini.
Tapi yang paling menyedihkan adalah Jalan Raya Gubeng ambles. Serius.
Itu masalah besar.
Itu jalan protokol, jalur utama dari A.

Kalau dari arah Surabaya ke tengah dan lain-lain.
Ini kayaknya orang Surabaya ini memberikan cuitan.
dan yang terakhir
Yang terakhir.
dan yang terakhir
Ia mencuit meninjau lokasi amblesnya Jalan Raya Gubeng, memastikan dan berkoordinasi dengan dinas terkait untuk mempercepat pemulihan jalan agar segera difungsikan.
Karena hujan, jalan ketarik ke dalam dan ambles.
Dan semoga semuanya baik-baik saja.
Ya, terima kasih buat yang sudah memberikan cuitan dan kepedulian.
Semoga pemerintah segera memberikan solusi untuk menangani jalan ambles di kawasan Gubeng.